Ya, kreativitas seorang Indonesia memang tidak perlu diragukan lagi, termasuk dalam hal inovasi moda transportasi.
Jika biasanya kendaraan bertenaga mesin, mobil berikut ini sukses jadi viral karena sumber tenaganya yang tidak biasa.
Ini dia untuk Anda.
Mobil bebas polisi. Anda tidak salah baca, kendaraan yang satu ini memang dijamin tidak akan ditilang polisi.
Selain bebas polisi, kendaraan ini juga bebas polusi.
Bagaimana tidak? Alih-alih digerakkan dengan mesin, mobil yang satu ini bertenaga kuda.
Memang, horsepower alias tenaga kuda merupakan istilah untuk mengukur kekuatan mesin.
Tetapi di tangan Abdul Latif, kreator kendaraan unik ini, horsepower benar-benar diwujudkan secara nyata.
Meski menyebut ciptaannya mobil masa depan, mobil Mataram Go Green ini sejatinya transportasi berteknologi zaman old Delman.
Tak cuma ramah lingkungan, buah kreativitas warga Narmada Lombok.
Nusa Tenggara Barat ini sukses jadi viral.
Sejak pertama kali beredar di dunia maya, video Latif sudah berhasil menghibur lebih dari 800 ribu warganet.
Kepada Detik Oto, Januari lalu Latif mengaku niat awalnya membuat mobil kuda ini untuk ikut serta mendukung teknologi ramah lingkungan.
Kreasi mobil berkekuatan one horsepower ini juga dibuat untuk hiburan semata.
ketika menang kemudian diperkirakan kembali ke mobil
ketika menang kemudian diperkirakan ke mobil
ketika menang kemudian diperkirakan ke mobil